CNN Indonesia Today, Kementerian Perhubungan Indonesia meralat aturan terbaru soal pelaku perjalanan luar negeri pada 7 Februari 2000.
Aturan sebelumnya PPLN WNI dan WNA tujuan wisata dilarang masuk lewat Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Setelah diralat, para pelaku perjalanan luar negeri tersebut kini dapat masuk melalui Bandara Suta.
Koreksi dilakukan terhadap siaran pers Ditjen Perhubungan Udara terkait surat edaran baru perjalanan luar negeri.
SE Kemenhub nomor 11 tahun 2022.
Dalam siaran pers 7 Februari 2022 diinformasikan pintu masuk bagi WNI dan WNA PPLN dengan tujuan wisata hanya bisa masuk melalui tiga bandara.
Yaitu Bandara Ngurah Rai Bali, Bandara Hang Nadim Batam, dan Bandara Raja Haji Fisabilillah Tanjung Pinang.
Siaran pers tersebut kemudian dikoreksi dengan keterangan entry point atau pintu masuk bagi WNI dan juga WNA.
PPLN.
Tujuan wisata dapat melalui 4 bandara, termasuk Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Yang perlu kami tegaskan adalah bahwa untuk pelaku perjalanan luar negeri untuk tujuan wisata.
Itu dapat masuk melalui pintu-pintu bandara, yaitu Bandara Soekarno-Hatta, Bandara Ngurah Rai di Bali,
Bandara Hang Nadim di Batam, dan juga Bandara Raja Haji Fisabilillah yang ada di Tanjung Pinang di Kepulauan Riau.
Jadi ada empat.
Bandara yang bisa menjadi pintu kedatangan internasional bagi tujuan wisata.
Lalu Kemenhub melalui Ditjen Perhubungan Udara melakukan pengawasan terhadap pelaksanaan dari ketentuan ini.
Tentu ini dilakukan bersama dengan tim gabungan.
Seperti kita ketahui ada Satgas Bandara yang ini terdiri dari TNI Polri, Kantor Kesehatan Pelabuhan, Ditjen Keimigrasian maupun juga otoritas bandara.
Untuk mengawasi implementasi di lapangan.
Baik itu oleh operator bandara, maskapai, maupun penumpang pesawat itu sendiri.
Jadi semua dilakukan, diawasi, dan tujuan utamanya adalah bagaimana agar kita dapat memutus mata rantai penularan.
Khususnya dari para pendatang atau pelaku perjalanan luar negeri yang masuk melalui pintu internasional bandara.
Sebanyak 2.820 penumpang rute internasional akan tiba.
Di Bandara Internasional Suta pada hari ini, Satgas Udara COVID-19 Bandara Suta menyebut bahwa pihaknya semakin memperketat aturan wajib karantina bagi penumpang internasional yang tiba.
Di tengah melonjaknya kasus COVID-19 varian Omikron, pemerintah membuka pintu Bandara Internasional Soekarno-Hatta bagi wisatawan asing.
Pagi ini baik keberangkatan dan kedatangan internasional nampak cukup ramai akan penumpang.
berdasarkan data dari angkasa fura dua pada hari ini akan ada dua penumpang yang tiba
berdasarkan data dari angkasa fura dua pada hari ini akan ada dua penumpang yang tiba

Dan 2.001 penumpang yang akan berangkat dengan rute penerbangan internasional.
Sementara itu mengantisipasi dan meminimalkan penularan COVID-19 khususnya varian Omikron, terlebih ketika pintu penerbangan dibuka bagi wisatawan asing, pihak Satgas Bandara memperketat aturan yang berlaku.
Yakni para penumpang internasional yang tiba di luar direct flight wajib menjalani tes COVID-19 dan karantina di hotel maupun Wisma Atlet Kemayoran.